Nah, pusaran kasus korupsi KTP elektronik yang menjerat dua pejabat Kementerian Dalam Negeri.
Ada Irman dan Sugiharto, ternyata juga menyeret sejumlah nama besar, bahkan partai politik.
Kami mencoba merangkumnya berdasarkan surat dakwaan yang dibacakan pada sidang perdana yang digelar pada 9 Maret 2017.
Dalam surat dakwaan, proses patkulipat kasus ini sudah dilakukan sejak perencanaan penganggaran proyek KTP elektronik.
Pada November 2009, Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi menyurati Menteri Keuangan dan Kepala Bappenas.
Untuk mengubah sumber pembiayaan KTP elektronik dari pinjaman hibah luar negeri ke APBN murni.
Awal Februari 2010, Ketua Komisi 2 Burhanuddin Napitupulu meminta fee kepada Dirjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri, Irman.
Agar usulan perubahan sumber dana KTP elektronik bisa disetujui oleh Komisi 2 DPR.
Pertengahan Februari 2010, Irman dan Ketua Komisi 2 DPR sepakat.
Uang akan diberikan oleh Andi Narogong yang berkoordinasi dengan Sugiharto.
Dalam pertemuannya di sebuah hotel, Ketua Fraksi Golkar Setia Novanto menyatakan dukungannya dalam anggaran proyek ini.
Dan akan mengoordinasi pimpinan fraksi lainnya.
Pada Mei 2010, Irman melakukan pertemuan dengan Gamawan Fauzi.
Diah Anggraini, Hairuman Harahap, Ganjar Pranowo, Taufik Effendi, Teguh Juwarno, Ignatius Mulyono, Mustoko Weni, Arif Wibowo.
Muhammad Nazarudin, dan Andi Narogong.
Pertemuan selain membahas sistem administrasi kependudukan dan KTP elektronik yang murni dibiayai oleh APBN.
Dalam forum ini, Mustoko Weni menyampaikan yang akan mengerjakan proyek adalah Andi Narogong.
Dia juga memastikan bahwa Andi akan memberikan fee imbalan kepada anggota DPR dan pejabat Kementerian Dalam Negeri.
Selama periode Juli Agustus 2010, DPR membahas RAPBN tahun anggaran 2011.
Di antaranya proyek KTP elektronik.
Andi Narogong juga diketahui beberapa kali melakukan pertemuan dengan Setia Novanto dan Anas Urbaningrum.
Permintaan-permintaan terus berlanjut untuk memuluskan proyek ini.
Pada Februari 2011, Andi Narogong menginformasikan kepada Sugiharto.
Mantan ketua panitia lelang akan memberikan uang 520 miliar rupiah kepada beberapa pihak di antaranya.
Partai Golkar sebesar 150 miliar, Partai Demokrat
pdi perjuangan satu ratus lima puluh miliar dan pdi perjuangan satu ratus lima puluh miliar
80 miliar, Marzuki Ali 20 miliar.
Hairuman Harahap 20 miliar dan 80 miliar untuk dibagi dengan partai-partai lain.
Tidak berhenti di situ, pada Mei 2011.
Irman dimintai uang oleh Ketua Badan Anggaran Heruman Harahap melalui Miriam Haryani.
Sebesar 100 ribu dolar Amerika untuk biaya kunjungan Komisi 2 DPR ke beberapa daerah.
Pada Agustus sampai September 2011,
Irman memerintahkan Sugiharto menyediakan uang 1 miliar rupiah.
Untuk diberikan kepada Miriam Haryani.
Sugiarto pun kemudian meminta uang tersebut kepada Anang Sudiharjo.
Belum juga usai, pada Maret 2022.
Irman kembali dimintai uang sebesar 5 miliar rupiah.
Oleh anggota Komisi 2 DPR Markus Nari.
Untuk memperlancar pembahasan APBNP tahun 2020.
Sugiharto pun menyiapkan dana dengan meminta dari Anang Sudiharjo.
Direktur Utama PT Kadra Solution, salah satu anggota konsorsium.
Namun Anang hanya dapat memberikan 4 miliar saja.
Sekali lagi, ini baru dugaan yang kami rangkum dari surat dakwaan KPK.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.